Bandar Udara Internasional Jawa Barat Kertajati sudah diresmikan oleh Presiden Joko Widodo sejak 2018 lalu.
Dan meski pengoperasiannya belum dinilai optimal,
Namun keberadaan bandara terbesar kedua di Indonesia ini sudah memberikan dampak ekonomi kepada masyarakat sekitar.
Sejak diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada Mei 2018.
Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati belum secara optimal beroperasi.
Namun, sudah ada beberapa dampak ekonomi yang dirasakan oleh masyarakat di sekitar wilayah Bandara Kertajati.
Agus merupakan salah seorang warga Kabupaten Majalengka yang merasakan dampak ekonomi dari kehadiran Bandar Udara Kertajati.
Pria berusia 46 tahun ini bercerita sudah membuka sebuah rumah makan sejak tahun 2019.
pada tahun dua ribu dua puluh tiga
Agus membuka rumah makan kedua yang berlokasi tidak jauh dari bandara.
Sebelum Bandara Kertajati dibangun, usaha milik Agus menghasilkan omset sekitar 3 juta sehari.
Namun kini, ia mampu mendapatkan sekitar 7 hingga 8 juta dalam setiap harinya.
Alhamdulillah waktu umroh sama hajian itu saya dapat order nasi box 500 box.
Alhamdulillah makin pesat lah. Apalagi.
Iya, apalagi nanti kalau penerbangan sudah diaktifkan dari Husein sudah ditutup, ya harapan saya lebih omset saya lebih banyak lah. Gitu.
Hal serupa juga dirasakan Enden Cahyani.
Wanita berusia 47 tahun ini bercerita, ia dan keluarga adalah salah satu warga yang harus pindah karena wilayah tempat tinggal mereka akan dibangun proyek bandara.
Pada tahun 2018, Enden kemudian membuka guest house dengan 24 kamar di lokasi yang tak jauh dari bandara dan mulai mendapatkan keuntungan.
Alhamdulillah berdampak, berefek sangat positif ya kalau untuk di sini.
Karena dengan berdirinya BIJB, kita juga di sini alhamdulillah tambah lancar gitu. Banyak yang menginap.
Gitu.
Alhamdulillah dari tamu-tamu yang mau ke mana gitu bepergian, alhamdulillah singgah di sini, nginep di sini dulu.
Menurut Direktur Center of Economic and Law Studies Bima Yudhistira, kondisi Bandara Kertajati saat ini belum optimal.
Kebijakan pengalihan penerbangan dari Bandara Husein ke Kertajati tidak akan cukup jika tidak dibarengi dengan upaya lainnya.
Misalnya, insentif harga bagi kendaraan shuttle dari kota sekitar bandara, serta pengembangan kawasan industri di kawasan sekitar Bandara Kertajati.

Penting ya saya pikir untuk mendorong yang namanya okupansi, terutama transportasi publik ya.
Di berbagai jenis transportasi publik itu harus muncul dorongan dari sisi permintaan.
Misalnya dalam konteks Bandara Kertajati, tingkat keterisiannya.
Itu bisa didorong kalau kawasan-kawasan industri di sekitar bandara itu juga maju.
Ada investasi baru karena akan mendatangkan tenaga kerja.
Misalnya dari beberapa daerah.
Kemudian juga logistiknya akan membantu, misalnya pengadaan bahan baku, mesin.
Yang dibutuhkan oleh industri manufaktur yang ada di sekitar bandara.
Nah, ini jadi artinya harus ada stimulus juga untuk menciptakan permintaan.
Selama stimulus itu tidak cukup, maka biaya operasional yang dikeluarkan untuk perawatan bandara.
Itu tidak akan menutup dari sisi pendapatannya.
Jika Bandara Kertajati semakin berkembang dari sisi jumlah penumpang hingga kawasan bisnisnya,
Maka dampak ekonomi bagi warga sekitar bandara juga akan semakin besar dan luas.
Angga Putra, Rusman Rusmana, Majalengka, Jawa Barat.